Polda Metro Jaya menetapkan 5 orang anggota Himpunan Mahasiswa Islam.
Sebagai tersangka kericuan di Istana Negara Jumat 4 November.
Mereka diduga menyerang polisi yang tengah mengamankan unjuk rasa.
Mereka adalah Sekretaris Jenderal PBHMI Amijaya dan anggota PBHMI Ismail Ibrahim.
Tiga orang lainnya adalah mahasiswa salah satu perguruan tinggi swasta di Jakarta.
Mereka ditangkap di lokasi berbeda di Jakarta Selatan dan Jakarta Pusat.
Lima yang patut juga sebagai pelaku kekerasan terhadap pejabat yang melakukan tugas tadi.
Orang tersebut saat ini statusnya sebagai tersangka.
Sudah dilakukan pemeriksaan secara intensif oleh Subdit Kamneg Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Dan kita persangkakan melanggar pasal 214, kita juntuhkan pasal.
Sekjen Pengurus Besar Himpunan Mahasiswa Islam dan empat pengurus lain ditangkap.
Sejumlah pengurus dan tim kuasa hukum HMI berkumpul di kantor PB HMI di Jalan Sultan Agung, Manggarai, Jakarta Selatan.
Rencananya pengurus HMI dan tim kuasa hukum akan melaporkan kasus penangkapan ini ke Komnas HAM.
Dan Komisi Kepolisian Nasional Kompolnas karena menilai hal ini merupakan kriminalisasi.
Nanti jam 3 kita akan kumpulkan para kuasa hukum untuk sekretariat ini.
Kirim surat juga ke Kompolnas sama ke Komnas HAM.
Kita sudah kontak Komisi 3, insya Allah Komisi 3 nanti jam 3 informasinya dia akan ke Polda.
Supaya teman-teman ini diberikan haknya sebagai warga negara.